Menjelang perhelatan akbar Asian Games 2018, salah satu venue cabang olahraga sepak bola, yaitu Stadion Wibawa Mukti di Bekasi, Jawa Barat, terus berbenah.
Stadion ini nantinya akan dipergunakan dalam pertandingan babak penyisihan dari grup D dan E, dan bendera sejumlah negara pun mulai dipasang di atas tribun stadion.
Sementara di sejumlah titik masih terlihat puing sisa perbaikan bangunan yang mengganggu pemandangan.
Seperti inilah kondisi Stadion Sepak Bola Wibawa Mukti, Cikarang Timur, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Di sejumlah lokasi terlihat tumpukan puing bangunan yang belum dibersihkan.
Meski begitu, pemerintah Kabupaten Bekasi menyatakan kesiapan stadion mencapai 92%.
Pemerintah Kabupaten Bekasi memperkirakan kesiapan 100% pada 2 hingga 4 hari mendatang.
Pada Senin siang, beberapa pekerja nampak sudah melakukan perbaikan di antaranya bagian pintu utama.
Di sudut lain, beberapa teknisi juga telah memasang bendera kenegaraan dari 8 negara Asia.
Yang akan melakukan pertandingan di stadion berkapasitas 24.000 penonton tersebut.
Stadion Wibawa Mukti akan digunakan untuk babak penyisihan cabang olahraga sepak bola.
Yang diikuti 12 negara dalam grup E.
Dan D, yaitu Jepang, Korea Utara, Arab Saudi, Iran, Vietnam, Pakistan, Nepal, Myanmar, Timor Leste, Suriah, Bahrain, dan juga Malaysia.
Dedy Beben, Bekasi.